Penyerangan besar-besaran akan dilakukan setelah kita mendapat kabar dari Raden Ata.
Sandika Gusti Prabu. Hidup Sukamana! Hidup Sukamana! Hidup Raden Atang! Hidup Sukamana! Hidup Raden Atang! Benar-benar kurang ajar. Aku raja mereka.
Tapi para prajurit ini hanya mengeluh-ngeluhkan Kian Santang.
Untung udah saya amanin atuh Amin.
Untung teh jadi sate.
mari kita lanjutkan perjalanan kita
Wah.

Geus.

Tungguin. Udah kamu atuh gara-gara nak tuh. Raden, tunggu. Prajurit, Hamba Gusti Prabu. Ke mana Raka Walangsungsang dan juga
Nimas Rara Santang.
Nanda Prabu, mereka sedang
Menyusul putraku Kian Santang.
Ke Sukamana. Apa?
Menyusul Kian Santang.
Aku ingin mereka membawanya hidup-hidup.
Aku sendiri yang akan menghukum.
menyusul kian santang
menyusul kian santang
menyusul kian santang
Astagfirullahaladzim.
menyusul kian santang
Tolong jangan membuat keputusan gegabah.
Itu pasti bukan putraku Kian Santang.
Mungkin saja orang lain karena mereka menyebutnya Raden Atang.
Jangan terus-menerus membela putramu.
Dia melakukan itu semua.
Untuk menutupi penyamarannya.
Harus aku tangkap.
Dan aku hukum.
Gusti Ratu tenang saja.
Tidak usah memperdulikan perkataan mereka.
Semua akan baik-baik saja.
Kita akan pergi berperang.
Persiapkan diri kalian.
Dan orang tua.
Dan jangan mengejar.
Ke tempat ibadah.
Jika ada yang meminta tolong.
Membunuh musuh yang sudah tidak berdaya.
Jangan merampas makanan.
Milik penduduk Pajajaran.
Walaupun kita tahu.
Kalau penduduk Pajajaran.
Sedang kita perang.
Dan aku harus mengingatkan.
Jangan lupa untuk sholat.
Meski dalam peperangan.
Dan yang terakhir.
Di dalam peperangan.
Yang diajarkan oleh baginda Rasulullah.
Kalian yang berangkat bersama dengan Raden Atta.
Kalian adalah pembuka jalan.
Memantau kekuatan musuh.
Dan menentukan kapan penyerangan.
Penyerangan besar-besaran akan dilakukan.
Setelah kita mendapat kabar dari Raden Atta.
Sandika Gusti Prabu.
Hidup.
Benar kurang ajar.
Tapi para prajurit ini hanya mengeluh-ngeluhkan.
Tapi tidak apa-apa.
Yang terpenting sekarang.
Semuanya berjalan sesuai dengan rencana yang kuinginkan.
Sebaiknya Gusti Ratu tetap berada di sini.
Agar Gusti Ratu aman.
Tapi aku tidak bisa berdiam diri saja, Praharsini.
Aku sangat mengkhawatirkan putraku Kian Santang.
Aku mendengar kabar bahwa putraku Kian Santang hilang ingatan.
Paman Gendeng Iroh yang mengabarkannya.
Bahkan dia tidak ingat siapa dirinya sendiri, Praharsini.
Benarkah begitu, Gusti Ratu?
Oleh karena itu, putraku Walangsungsang dan putriku Rara Santang mencarinya.
Jangan terlalu mencemaskannya.
Aku sangat yakin Raden Walang Sungsang dan juga Nimas Rara Santang.
Pasti akan menemukan Raden Kian Santang.
Tapi mungkin ada lebih baiknya jika aku menyusul mereka.
Hanya untuk berjaga-jaga.
Terima kasih kau sudah menolongku.
Kau adalah gadis yang baik.
Beruntung sekali aku bisa.
Muklasini.
Jangan memuji aku berlebihan.
Ini memang sudah menjadi kewajibanku.
Untuk berbakti kepada keluarga kerajaan.
Kau seorang tabib yang mumpuni.
Jika kelak putraku Kian Santang kembali.
Tapi dia tetap kehilangan ingatannya.
Bisakah kau menyembuhkannya?
Hamba mohon ampun sebelumnya, Gusti Ratu.
Hamba belum pernah mengobati orang sakit hilang ingatan.
Raden Kian Santang kembali ke kerajaan.
Hamba tidak bisa berjanji bisa menyembuhkannya, Gusti Ratu.
Aku bangga padamu.
Dan aku sangat berterima kasih.
Karena kau telah melatih prajurit untuk berperang.
Itu sudah menjadi kewajibanku, Ayahanda.
Setelah apa yang terjadi di Bayuning kemarin.
Aku harus berkeliling ke perkampungan.
Kamu benar, putraku.
Kamu benar sekali.
Aku senang sekali memiliki putra.
Sekaligus senopati secerdas diri.
sebelum commitments imti setelah tembakan
Baik.